Asap tebal terus keluar dari bawah sebuah lubang yang berada tepat di depan Masjid Istiqlal.
Diketahui asap tersebut muncul dari lubang yang berisi rangkaian kabel aliran bawah tanah.
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat bersama pihak kepolisian langsung mendatangi lokasi kejadian.
Petugas kemudian langsung melakukan pemeriksaan dan mengetes kadar panas yang terkandung di dalam rangkaian kabel tersebut.
Rangkaian kabel bawah tanah yang terbakar tersebut langsung dilakukan perbaikan.
Sementara itu, kepulan asap tebal terjadi akibat kebakaran yang melanda pusat perbelanjaan Pasaraya Manggarai di Tebet, Jakarta Selatan Minggu siang.
Kebakaran terjadi di ruang panel listrik basement bangunan tersebut.
Menurut petugas pemadam, kebakaran disebabkan hubungan pendek arus listrik.
Sejumlah petugas juga berusaha membongkar tembok ventilasi untuk memperlancar keluarnya asap.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.